Menjawab tantangan tersebut, Epson memperkenalkan printer EcoTank L8050 dan L18050 yang mengerti kebutuhan Anda.
Dia ada beberapa keunggulan ya dibanding model sebelumnya.
Karena kebetulan kalau untuk seri ini belum ada kompetitornya di market gitu.
Nah, untuk keunggulan print speednya dia lebih cepat dari model sebelumnya.
Gitu, hampir dua kali lipat.
Kalau yang sekarang itu 8 IPM untuk warna hitam maupun warna.
Lalu juga dia sekarang ada maintenance box dan apa replaceable roller.
Jadi itu memudahkan customer ya untuk apa istilahnya mengganti sendiri jika misal tintanya penuh gitu atau terjadi kerusakan roller.
Selain handal dalam menghasilkan foto dan gambar,
Tentu saja Epson juga menjaga kualitas teks hasil cetakan EcoTank L8050 dan L1850.
Karakter dan garis dapat terjaga.
Sehingga Anda yakin dengan hasil karya Anda.
Untuk yang produk terbaru ini, sebetulnya kita di Epson Indonesia itu banyak juga mengembangkan dari sisi software.
Nah, jadi ada namanya satu software smart panel.
Nah, itu software gratis yang bisa diunduh oleh para customer.
Nah, dengan software Smart Panel itu, para pengguna itu bisa dengan mudah mengecek durability dari printernya itu.
Jadi sudah berapa lama digunakan, tintanya sampai mana, ada kendala atau tidak.
Nah, jadi secara nggak langsung user itu dengan mudah memonitoring tentang kinerjanya si printer tersebut sebenarnya.
Untuk menjaga kehandalan dalam bisnis dan momen ceria keluarga, Epson memberi garansi 2 tahun atau setara 30.000 lembar.
Siap untuk bahagia dan sukses?